Pendapatan DPRD DKI Jakarta diusulkan naik dalam rancangan anggaran rencana kinerja tahunan 2020.
Sejumlah warga Jakarta menolak rencana tersebut. Mereka mengaku heran dengan sikap anggota DPRD.
DKI Jakarta yang berupaya menaikkan pendapatan di tengah pandemi COVID-19.
Jadi kalau misalkan kenaikannya dilakukan untuk tahun depan dengan kondisi ekonomi yang lagi turun.
Itu saya nggak setuju karena bisa membebani anggaran pemerintah yang ada.
Karena lagi pandemi ya, jadi saya rasa sih belum pantas.
Karena di mana-mana kita juga banyak yang dipangkas ya, gaji-gaji pegawai juga banyak yang dikurangi.
Sementara itu hal berbeda diungkapkan seorang warga Jakarta.
Yang justru menyetujui rencana kenaikan pendapatan anggota DPRD.
DKI Jakarta. Menurut dia, kenaikan pendapatan anggota DPRD.
Juga harus dibarengi kenaikan gaji karyawan swasta yang bekerja di ibu kota.
Tapi kalau emang ada kenaikan itu, saya sih positifnya semua company perusahaan di Indonesia pun.
Akan memperhatikan karyawannya untuk ada kenaikan juga.
DPR naik, karyawan swasta juga harus naik.
Rancangan anggaran rencana kerja tahunan DPRD DKI Jakarta tahun 2021 menjadi sorotan.
Sebab setiap anggota legislatif mendapat alokasi anggaran.

Rizky Iktiar Yahya, Jakarta.